Sejumlah lembaga swadaya masyarakat dan aktivis sosial.
Mendesak pemerintah mencari akar masalah.
Yang menyulut insiden di Papua dan sejumlah daerah.
Penegak hukum juga didesak untuk mengusut.
Dan menegakkan hukum atas insiden di Surabaya.
Federasi Komisi Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan.
Atau Kontras menilai ada kesalahan prosedur.
Dalam penanganan mahasiswa Papua di Surabaya.
Yang memantik kericuhan di beberapa kota di Papua.
Kontras mengatakan seharusnya polisi menggunakan.
Cara yang persuasif dalam menghadapi mahasiswa Papua.
Yang dikepung sejumlah massa ormas di asrama mahasiswa.
Di Surabaya 17 Agustus lalu.
Padahal kalau polisi mau, cukup berdialog itu selesai perkara.
Kalau polisi mau sedikit saja bersabar.
Mengajak bicara baik-baik.
Memastikan jaminan keamanan.
Kepada anak-anak Papua itu.
Nggak akan terjadi itu kekerasan.
Hal senada diungkapkan Koordinator Kontras Yati Andriani.
Saat melakukan konferensi pers bersama.
Aliansi Masyarakat Adat Nusantara LBH Jakarta.
Purple Code Collective, dan beberapa organisasi lainnya.
Di Jakarta kemarin.
Mereka menuntut kepolisian untuk menyelidiki.
Serta memproses hukum pelaku diskriminatif dan rasis.
Agar kejadian serupa tidak terulang.
harus menjadi lonceng evaluasi bagi pemerintah
dan pemerintah yang berpengurutan
dari kondisi perusahaan
kita harus mengambil tindakan tindakan yang nyata
Mengambil tindakan-tindakan yang nyata.
Ketimbang hanya menyampaikan pernyataan-pernyataan.
Yang sebetulnya menurut saya setidaknya sangat artifisial.
Hanya dengan menyatakan saling memaafkan.
Dan untuk kami itu sama sekali belum mampu.
Itu baik, tetapi belum mampu menjawab persoalan yang.
Yang seutuhnya dalam persoalan di Papua.
Dan persoalan-persoalan tindakan-tindakan diskriminatif, rasial, dan represif terhadap masyarakat dan warga Papua.
Di sisi lain, Kepala Biro Penerangan Masyarakat.
Tak ada personel kepolisian yang menyebut kata-kata rasis.
Kepada mahasiswa Papua.
Namun pihak kepolisian masih menyelidiki dugaan aparat.
Yang disebut mengeluarkan kata-kata rasis.
Kepada mahasiswa Papua saat terjadi insiden.
Di Asrama Papua, Surabaya.
Polri meminta kepada semua pihak untuk tidak mengungkit lagi.
Isu soal video rasis di tengah upaya pemerintah.
Memulihkan situasi keamanan dan ketertiban di Papua. Ada, aparat nggak ada. Ya, nggak ada yang menyebutkan seperti itu. Ya, makanya kita luruskan, itu sudah selesai masalah itu. Jadi nggak perlu diungkap lagi, nggak perlu di framing lagi. Kita masih mendalami. Ya, artinya bahwa situasi di Surabaya pun sudah ada titik solusinya. Ya, sudah ada komunikasinya antara Bu Gubernur, kemudian Bu Wali Kota, sama Gubernur Papua. Ya, oke, cukup ya. Hingga Rabu siang, Polda Jawa Timur telah menutup 40 akun penyebar berita bohong terkait insiden di asrama mahasiswa Papua pada Sabtu 17 Agustus lalu. Polda Jawa Timur juga telah memeriksa 49 orang saksi. Kabid Humas Polda Jatim Frans Barung Mangera.
Menyatakan fokus penyelidikan saat ini ada pada dua hal, yakni mencari pelaku perusakan dan pembuangan bendera merah putih ke solokan serta oknum yang telah.
Melontarkan kata-kata tidak pantas terhadap mahasiswa Papua di Asrama Kalasan. Terkait tudingan prosedur pengamanan yang salah dalam penanganan keributan yang berlangsung di Asrama Kalasan.
Jatim menyatakan siap diuji. Tim Liputan CNN Indonesia. Ya. Kasus dugaan ujaran kebencian bernada rasisme yang ditujukan pada mahasiswa asal Papua di Surabaya dan Malang memicu aksi.
Massa di Jayapura, Manokwari, Sorong, diikuti juga hari ini di Fakfak. Tidak hanya warga Papua, seluruh anak bangsa mengecam tindakan diskriminasi terhadap ras apa pun. Perlu penanganan.
Indonesia Prime News ada Bung Henry Kiance Udam, Ketua Umum DPP Gerakan Nasional Rakyat Cinta NKRI. Bung Henry, selamat malam, terima kasih sudah hadir malam hari ini. Kemudian ada Mas Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia. Mas Usman, terima kasih. Selamat malam, sudah hadir.
Dan kami masih mencoba terus menghubungi pihak kepolisian.
Kami mencoba menghubungi Pak Frans Barung Mangera.
Kabid Humas Polda Jawa Timur.
Tapi masih belum berhasil.
Kita akan menunggu beberapa saat lagi.
Saya ke Bung Hendrik dulu.
Bung Hendry, kalau misalnya Anda melihat ini sekarang.
Oke lah, sekarang sudah di tingkat pusat ke sana eskalasi menurun.
Tapi di daerah masih terus ada.
Informasi terbaru yang Anda terima seperti apa sebenarnya?
Yang pertama, saya sebagai anak bangsa.
Dan juga tokoh dari Papua yang hari ini menjadi aktivis di tingkat nasional.
Saya mengecam keras.
Saya mengecam keras tindakan rasialis yang dilakukan oleh oknum-oknum.
Tertentu di Surabaya kepada kami orang Papua.
Yang berikut adalah kejadian di Papua itu berawal daripada.
kejadian di bung hendrik
Penggunaan medsos yang begitu cepat.
Dan akhirnya menimbulkan beberapa kota di Papua.
Menjadi sebuah dinamika yang hari terjadi.
Dan saya berikan apresiasi kepada Polri.
Yang sudah cukup cepat dalam penanganan konflik yang ada di Papua.
Informasi terakhir yang saya dapat.
Kota Manokwari, Kota Sorong.
Itu sudah berangsur pulih.
Cuma tadi siang kita dikagetkan juga dengan.
Pergeseran massa yang terjadi di Fakfak.
Di Fakfak ada pembakaran pasar tradisional.
Dan juga di Mimika.
Saya mendukung demonstrasi-demonstrasi yang damai.
Dalam menentang rasialis di Indonesia.
Bukan hanya di tanah Papua, di Indonesia.
Dan di negara-negara mana pun yang masih.
Menghanut atau berpola pikir tentang rasisme.
Dan sekali lagi saya mendukung demonstrasi yang ada di Papua.
Namun saya tidak mendukung demonstrasi-demonstrasi.
Yang berujung kepada radikalisme.
Berujung kepada pengerusakan pengerusakan.
Karena fasilitas-fasilitas publik itu dibangun dengan uang rakyat.
Dan kalaupun ada perbedaan-perbedaan pendapat.
Kita bisa duduk bersama-sama untuk menyelesaikan persoalan-persoalan itu.
Dengan hati yang dingin, pikiran yang dingin.
Sehingga ada sebuah solusi strategis dalam menyelesaikan persoalan persoalan itu.
Bukan hanya orang Papua saja yang mengutuk rasialisme.
Kecewa terhadap presiden, tapi anak bangsa yang mencintai negara ini.
Juga mengecam keras.
Tentang rasialisme itu.
Ada dua isu yang sangat sensitif yang harus kita jaga bersama-sama.
Dua isu itu yang dapat mengacaukan bangsa kita.
Yaitu isu agama dan isu rasialis.
Kedua isu itu sangat sensitif dan itu red line.
Garis merah dan tidak boleh siapa pun dia mencoba-coba bermain di isu itu.
Indonesia ini begitu luas dari Sabang sampai dengan Merauke.
Dari Pulau Rote sampai di Pulau Miangas.
Kita dipersatukan dengan ideologi Pancasila.
Dan Bhinneka Tunggal Ika sebagai perekat anak bangsa Sabang Merauke.
Berbeda-beda tapi satu.
Dan itu terbukti.
Dua hal itu kemudian kemarin digunakan.
Mas Usman, kita lihat seperti apa dampaknya kemudian.
Kalau menurut Anda, apakah Anda lihat ada keterlambatan dari pemerintah merespon ini?
Peristiwanya terjadi 16 Agustus.
Kemudian ketika ini menjadi besar baru ada respon yang nasional?
Harus diakui keterlambatan itu ada.
Dan itulah yang akhirnya menyebabkan reaksi protes yang meluas.
Khususnya di Papua.
Dan kita tahu bahwa hingga kemarin misalnya.
Insiden di Surabaya yang disebut sebagai insiden rasialis.
Penghinaan rasialis, kekerasan, intimidasi.
Dan juga penggunaan kekuatan kepolisian yang berlebihan.
Mendobrak asrama, memasuki asrama dengan tindakan yang brutal.
Termasuk menembakkan gas air mata.
Di dalam banyak pengalaman di negara negara lain.
Kalau ditembakkan pada kelompok orang di dalam rumah.
Apalagi yang tertutup.
Itu sangat membahayakan kesehatan.
Nah, itu tidak ada tindakan koreksi terhadap penggunaan kekuatan di kepolisian.
Yang tidak perlu, yang eksesif.
Bahkan ditambah dengan upaya penjemputan paksa kepada orang orang yang ada di dalam asrama.
Khususnya mahasiswa Papua.
Sekalipun dengan dalih mengamankan katanya.
Mereka mengatakan bahwa mereka ingin dimintai keterangan.
Untuk berkaitan dengan pengerusakan bendera.
Nah, ini berbanding terbalik dengan harapan mereka bahwa karena mereka dikepung.
Mereka diintimidasi dan mereka terancam oleh kelompok massa.
Seharusnya mereka yang dilindungi.
Yang justru ditindak adalah kelompok massa yang mengepung.
Mengintimidasi asrama mahasiswa Papua.
Tetapi justru dibiarkan.
Bahkan seperti satu barisan dengan aparat keamanan.
Dan di situ pula kita menyaksikan bahwa.
Lontaran-lontaran kebencian rasial itu seperti dibiarkan.
Padahal itu adalah kejahatan.
Itu adalah tindakan penghinaan rasial yang seharusnya dianggap sebagai kejahatan.
Dan tidak boleh ditoleransi sama sekali.
Hingga kemarin tidak ada satupun orang yang ditetapkan sebagai tersangka.
Dan kemarin pun saya sempat sampaikan kepada beberapa media.
Sangat mungkin apa yang terjadi di Manokwari.
Kemudian berlanjut ke wilayah lain.
Kalau tidak ada tindakan yang cepat dari pemerintah.
Dari jajaran kepolisian.
Untuk melakukan penegakan hukum terhadap pelaku-pelaku kebencian rasial di Surabaya.
Dan itu terjadi di pagi hari ini.
Di Fakfak, kantor Dewan Adat dibakar.
Pasar tradisional dibakar.
Bahkan mulai ada mobilisasi yang bisa mengarah pada benturan sosial.
Mobilisasi yang menggunakan bintang kejora dan merah putih.
Saya kira eskalasi semacam ini itu harus diturunkan segera.
Dengan cara apa?
Dengan penegakan hukum terhadap kasus yang terjadi di Surabaya.
Atau di Malang.
Bukan hanya pelaku pelaku itu.
Tetapi juga pejabat pemerintah yang menggunakan pernyataan pernyataan yang bernada penghinaan rasial.
Seperti Wakil Wali Kota Malang.
Itu memperkeruh masalah.
Mereka, mahasiswa Papua di Malang, Surabaya, Semarang, dan di kota-kota lain.
Itu belajar di perguruan tinggi.
Mereka orang-orang yang terpelajar.
Bukan orang-orang yang justru menjadi sasaran dari kebencian rasial semacam itu.
Jadi perspektif semacam ini yang saya.
Kira harus dihapuskan di dalam jajaran pemerintahan.
Dan selama ini sudah disuarakan oleh orang-orang Papua berkali-kali.
Jadi kebencian rasial yang terjadi di Surabaya ini hanyalah peristiwa terakhir.
Dari berbagai peristiwa yang pernah mereka suarakan.
Tetapi tidak pernah mendapatkan respon yang memadai.
Bahkan Presiden Pak Jokowi dengan segala hormat.
Dalam pandangan kami.
Tidak cukup sekedar mengatakan bahwa.
Sudahlah kita maafkan saja.
Apa yang terjadi di Surabaya.
Saya kira seharusnya sebagai kepala pemerintah, kepala negara.
Kita berharap Presiden menegaskan bahwa.
Saya meminta kepada kepolisian.
Untuk mengambil tindakan hukum.
Yang cepat terhadap insiden di Surabaya.
Dan saya menjamin bahwa dalam waktu dekat.
Itu akan diproses secara hukum.
Sehingga saya meminta kepada masyarakat di Papua.
Untuk misalnya tidak melakukan reaksi yang berlebihan.
Saya ingin konfirmasi lagi.
Artinya kalau misalnya melihat sekarang eskalasinya masih ada.
Jadi sudah tenang tapi kemudian bisa naik lagi, bisa naik lagi.
Anda melihat itu juga potensial terjadi selama penegakan.
Belum ada penegakan hukum dalam insiden Surabaya.
Saya kira ini masih sangat bisa berlanjut dengan mobilisasi lain.
Dan di situ persis tantangan kepolisian.
Saya kira pemerintah dan khususnya kepolisian harus memastikan.
Penggunaan kekuatan yang berlebihan seperti yang terjadi di Surabaya.
Dan kalaupun ada kekerasan.
Misalnya di dalam aksi protes itu, proseslah dengan benar.
Jangan sampai hanya karena ada satu, dua, atau sekelompok orang yang melakukan kekerasan.
Seluruh orang Papua kemudian tidak boleh protes.
Tanggung jawab polisi melindungi orang-orang untuk protes.
Memfasilitasi mereka dan melindungi keselamatan mereka.
Dari siapa pun yang menggunakan intimidasi, kekerasan untuk menghalangi protes tersebut.
Kita sekarang jeda dulu.
Kita nanti setelah jeda kita akan melihat kronologinya dari awal seperti apa.

Apa yang sejauh ini sudah dilakukan oleh polisi?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas dan juga tentu saja mendorong penegakan hukum terkait peristiwa.
Yang terjadi di Surabaya.
Di asrama mahasiswa Papua di Surabaya.
Dan juga kemudian rentetan peristiwa setelahnya.
Kami akan hadirkan kronologi peristiwa.
Ini yang 15 Agustus Aliansi Mahasiswa Papua berunjuk rasa di Malang.
Kemudian berujung bentrok.
Kemudian yang mengeluh.
Diikuti kemudian dengan statement yang disampaikan oleh Wakil Wali Kota Malang.
Kemudian 16 Agustus kelompok orang dari Ormas dan polisi menggerebek asrama Papua di Surabaya.
Ada dugaan perusakan bendera merah putih yang sampai saat ini.
Sebenarnya masih bertanya tanya soal peristiwa itu sebenarnya ya.
Saat diamankan, massa melontarkan ujaran rasisme kepada mahasiswa Papua.
Itu yang kemudian videonya beredar.
Agustus kita tahu, 19 Agustus warga di beberapa wilayah Papua.
Sebenarnya sudah ada ya, sudah ada eskalasinya.
Menuntut pengungkapan kasus rasisme di Surabaya.
Kemudian 19 Agustus juga Presiden Joko Widodo meminta warga Papua memaafkan.
Kominfo memperlambat internet di wilayah Papua dan Papua Barat.
Polisi mengusut penyebar berita hoax soal Papua.
Ini dia beberapa runtutan peristiwanya.
Agustus ada lagi ada aksi protes di daerah Papua dan juga Papua Barat.
Terus berlanjut 21 Agustus hari ini masih berlanjut di daerah Fakfak ya tadi.
Bung Hendrik menyampaikan dan juga di wilayah Mimika, Papua Barat.
Nah, itu dia yang terjadi.
Nah, apa kemudian yang sudah dilakukan polisi sejauh ini?
Untuk memastikan ada penegakan hukum yang dilakukan.
Kita simak pernyataan dari Kabid Humas Polda Jawa Timur.
Kombes Pol Frans Barung Mangera.
Akun yang sudah kita take down.
Artinya akun-akun itu yang menyebarkan, memprovokasi sekaligus menyampaikan berita-berita hoax.
Berita tidak benar berupa berita informasi yang sengaja dibuat untuk
Melakukan penyesatan atau membohongi kepada penerima informasi itu.
Itu ada 40 akun yang sudah kita tutup.
Tidak ada peluru karet ya, yang ada adalah gas air mata.
Dikarenakan di dalam juga sudah siap dengan konsekuensinya.
Di luar juga masyarakat sudah mau menyerbu. Apa yang kita lakukan?
Gas air mata ini untuk memisahkan mereka, untuk memudahkan yang di dalam kita evakuasi.
Tidak yang.
Di luar juga tidak bergerak masuk ke dalam.
Sehingga gas air mata itu adalah bentuk daripada ketegasan kita untuk melakukan tindakan polisionil.
Iya, jadi gas air mata adalah bentuk ketegasan.
Bung Hendrik, apa pendapat Anda soal ini?
Artinya sudah ada beberapa justru penyebaran hoaxnya yang saat ini lebih cepat ditangani.
Kalau menurut Anda ada keengganan atau apa?
Mengapa kemudian yang soal perilaku.
Dugaan perilaku rasisme di asrama itu yang justru sepertinya belum ditangani dengan serius.
Ya, baik, saya sepakat sekali dengan apa yang dikatakan oleh Abang Usman bahwa.
Pemerintah dalam hal ini Presiden sebagai panglima tertinggi bagi Angkatan Perang negara kita.
Harus benar-benar tegas tentang perlakuan hukum.
Perlakuan hukum itu jangan kita pandang bulu.
Kita harus tegas perlakuan hukumnya sehingga.
Masyarakat Papua yang merasa terhina bisa terobati.
Saya memberikan beberapa pikiran.
Oknum-oknum yang terlibat di dalam dugaan penyebutan rasialis kepada orang Papua.
Itu harus ditangkap.
Itu harus ditangkap secepat mungkin.
Sehingga bisa meredam konflik-konflik yang hari ini terjadi di beberapa kota-kota di Papua.
Takutnya kalau tidak ada pelaku yang ditangkap oleh aparat penegak hukum.
Bukan hanya di Papua.
Karena dia bisa merembet ke seluruh Nusantara.
Karena Papua bagi saya itu adalah barometer Indonesia.
Ketika Papua tetap terus dikelola dalam sebuah konflik.
Maka konflik-konflik ini dia akan menyebar kepada seluruh Indonesia.
Dan bisa berdampak negatif bagi perjalanan bangsa dan negara.
Mudah-mudahan itu tidak terjadi.
Mudah-mudahan itu tidak terjadi.
Itu yang kita harapkan. Saya sangat sepakat bahwa yang terjadi di Jawa Timur.
Itu tidak mewakili masyarakat Jawa Timur.
Tapi itu mewakili oknum-oknum seperti kata Ibu Gubernur Jawa Timur.
Namun penegakan hukum itu harus benar-benar dilakukan.
Dan merupakan bukti daripada negara ini hadir untuk minoritas dalam negara ini.
Karena ketika orang Papua itu dibilang monyet.
Bukan hanya orang Papua, semua anak bangsa Sabang Merauke merasa terhina.
Dan menunjukkan keseriusan dari negara dalam penanganan kasus ini.
Aktor-aktor intelektual atau oknum-oknum yang menyebutkan orang Papua itu.
Dengan sebutan yang tidak sepantasnya harus ditangkap dan diumumkan ke depan publik.
Sehingga isu tersebut dapat menenangkan jiwa orang Papua yang tersakiti.
Itu yang pertama.
Dan yang kedua adalah saya juga menduga juga ada dugaan pihak ketiga turut terlibat di dalam Ada yang menunggangi.
Ada yang menunggangi Sampai ini terus bergulir.
Sampai ini terus bergulir, terus bergulir, terus bergulir.
Dan beberapa kota di Papua udah mulai terjamah akar konfliknya.
Ditangkap.
Atau dicari tahu siapa aktor-aktor intelektual yang bermain di air keruh.
Ini ada kelompok-kelompok tertentu yang sedang bermain di air keruh untuk mengacaukan Papua.
Dan juga mengecokkan Indonesia di dalam kebinekaan yang ada.
Oke, yang selama ini sudah terjaga.
Bang Usman, kalau misalnya dilihat sekarang, geraknya sekarang bagaimanapun kan.
Tadi sempat dikatakan oleh Bu Hendrik, yang pemicu yang kemudian membuat panas itu tentu saja.
Indonesia.
Penyebaran media sosial yang luar biasa.
Itu kemudian intens dan itu kemudian sudah dilakukan oleh Polri, 40 akun sudah di take down.
Itu untuk menuju ke pengungkapan kasus rasialismenya, menurut Anda apakah bisa dalam waktu dekat terjadi?
Sulit untuk memprediksi itu, tetapi dalam beberapa hari ini kita lihat memang lambat.
Dan itu bisa jadi juga ada alasan lain seperti tadi disebutkan.
Bahwa ada oknum anggota yang juga ikut di dalam menyampaikan lontaran-lontaran kebencian rasial itu.
Dari aparat keamanan itu.
Dan ini yang mungkin juga menyebabkan proses hukumnya kemudian jadi lambat. Gitu.
Dan itu sudah berkali kali terjadi.
Setiap kali ada keterlibatan anggota.
Maka proses hukumnya seperti terlihat lemah dan tidak punya gigi, tidak punya taring gitu.
Dan ini juga yang menimbulkan tumpukan kekecewaan bertahun-tahun.

Tahun lalu Amnesty International meluncurkan hasil penelitian kami selama 8-9 tahun.
Hasilnya adalah ada sekitar 69 kasus pembunuhan yang tidak sah terhadap orang Papua.
Korbannya ada sekitar 96 dan mayoritas orang-orang Papua.
Tidak ada satu kasus pun yang hingga periode penelitian itu selesai dilakukan yang dibawa ke pengadilan umum.
Peristiwa itu terjadi di?
Dalam 8 tahun di berbagai wilayah di Papua.
Dari Jayapura sampai di Pegunungan Bintang.
Dan ini yang sering kali disuarakan oleh orang Papua.
Pemerintah pernah berjanji, misalnya 2015 di depan sidang Dewan HAM PBB.
Akan mengadili pelaku pelaku pelanggaran hak asasi manusia.
Yang terjadi dalam peristiwa Wasior dan juga peristiwa di Wamena.
Tapi hingga hari ini pengadilan yang dijanjikan juga tidak pernah terbentuk.
Dalam kasus di Paniai misalnya.
Di mana siswa-siswa sekolah menengah juga menjadi korban.
Dijanjikan untuk ditemukan pelakunya, diadili.
Hingga hari ini juga tidak pernah ada.
Jadi orang Papua secara psikologi dalam jiwanya seperti tadi disampaikan.
Memiliki rasa sakit hati, memiliki kekecewaan yang mendalam.
Dipendam sejak lama.
Yang sudah bertahun-tahun seperti tidak pernah dijawab oleh pemerintah.
Ditambah lagi dengan realitas yang kemarin.
Nah, saya kira penegak hukum harus adil.
Bahwa reaksi yang sekarang ini terjadi.
Harusnya disikapi lebih arif, bukan kemudian dipersoalkan.
Tanpa ada penegakan hukum terhadap peristiwa pemicunya.
Kan kesannya sekarang orang Papua marah karena ada kebencian rasial di Surabaya.
Tapi kemarahan ini disalahkan.
Jadi dua kali disalahkannya.
Yang pertama direndahkan dan tidak ada proses hukumnya.
Yang kedua ketika protes.
Itu yang Anda lihat sekarang?
Itu yang terlihat.
Dan mereka semakin merasa.
Memang sepertinya tidak ada tempat yang adil.
Tidak ada negara hukum dalam pengertian yang real di dalam masyarakat Papua.
tapi kalau misalnya sampai perusakan itu kan juga sudah dikeluhkan juga oleh bu hendrika
Itu tadi yang saya katakan.
Segelintir orang, sekelompok orang yang melakukan kekerasan, proseslah dengan benar.
Saya yakin orang-orang Papua juga mendukung, mereka juga tidak bermaksud itu.
Dan Papua dikenal dalam tradisi yang begitu panjang.
Menyuarakan keadilan itu dengan cara yang
Damai gitu. Kalaupun ada.
Katakanlah kultur kekerasan itu tradisi adat perang suku.
Yang itu berbeda lagi persoalannya.
Saya kira dalam kasus kasus pembunuhan.
Yang sering kali digunakan oleh pihak aparat keamanan.
Bahwa itu semuanya terjadi karena mereka menuntut kemerdekaan.
Seolah olah semua kasus pembunuhan itu misalnya.
ada hubungannya dengan itu
Ada hubungannya dengan tuntutan kemerdekaan.
Dalam penelitian kami.
Mayoritas tidak ada hubungannya dengan tuntutan kemerdekaan.
Jadi seharusnya hukum ditegakkan.
Nah, termasuk dan terutama.
Di dalam kasus yang terakhir ini.
Kalau itu tidak segera dijawab.
Saya ragu bahwa ketegangan itu bisa diturunkan eskalasinya gitu.
Oke, sekarang pendekatan seperti apa yang harus dilakukan pemerintah?
Kepada masyarakat Papua.
Nanti Bung Hendrik setelah jeda dijawab ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sudah bergabung bersama kami dari Surabaya.
Kombes Pol Frans Barung Mangera, Kabid Humas Polda Jawa Timur.
Pak Frans, selamat malam.
Selamat malam CNN, selamat malam juga kepada pemirsa CNN di mana pun berada.
Kami sudah mendengar progres sejauh ini.
Ada sekitar 40 akun di take down yang terkait dengan hoax.
Kalau untuk penanganan hoax sudah ada perkembangan.
Tapi kami tertarik ingin mendalami soal penanganan kasus dugaan peristiwa rasialisme.
Yang terjadi, ujaran kebencian bernada rasialisme yang terjadi di asrama.
Sejauh apa pemeriksaan penyelidikannya, Pak Frans?
Karena jangan dipotong hanya karena rasisme saja.
Tetapi ini kan ada rangkaian.
Suatu rangkaian peristiwa yang menyebabkan sehingga terjadi hal yang terjadi di asrama tersebut.
Kita mulai dulu dengan pelecehan bendera merah putih yang ada di got.
Kita sudah memeriksa 49 saksi.
Adik-adik kita dari asrama Papua.
Ada kita sudah meriksa.
Dan eksternal kita periksa di luar daripada asrama itu ada 7 orang.
Dari keterangan adik-adik kita yang di asrama Papua.
Di Jalan Kalasan.
Mereka tidak tahu siapa yang menjatuhkan atau membuang bendera tersebut ke dalam got.
Dari keterangan eksternal.
Ada dua orang yang melihat.
Tetapi mereka tidak mengenali.
Nah, kami tidak berhenti sampai di situ.
Ini masih terus berlanjut.
Dari jatuhnya bendera itu.
Kemudian berkumpullah ormas dan masyarakat di sekitar.
Yang berjumlah 750 sampai dengan 1.000 orang mengepung daripada asrama itu.
Kita mengambil sesuatu langkah polisionil ya.
Untuk mengamankan situasi yang ada.
Sehingga tidak akan mungkin kita biarkan bentrok ini terjadi.
Kemudian gesekan sosial ini terjadi.
Yang mengakibatkan justru ada hal-hal yang berakibat lebih fatal lagi.
Misalnya ada yang terluka, ada yang terbunuh, dan lain sebagainya.
Nah, kita melakukan negosiasi kedua belah pihak.
Namun tidak ada titik temunya.
Sehingga kami harus memisahkan ini.
Secara tindakan polisionil.
Tindakan polisi adalah tindakan yang dapat dipertanggungjawabkan menurut hukum.
Ketika pihak kepolisian mengambil langkah.
Misalnya kemarin dilakukan tembakan gas air mata.
Untuk memisahkan kedua belah pihak.
Karena di dalam sudah siap juga.
Kita menemukan di dalam ada bom molotov.
Ada tombak, ada parang.
Dan lain sebagainya.
Sedangkan massa di luar jumlahnya cukup banyak.
Nah, kalau kita tidak memisahkan dengan ini semua.
Akibat yang terjadi adalah justru ada hal-hal yang tidak diinginkan secara bersama.
Akhirnya kita ke evakuasi itu.
Dan kita berlanjut kepada pemeriksaan terhadap pelecehan bendera merah putih.
Nah, pertanyaannya tadi, bagaimana dengan rasisme?
Rasisme ini ada beberapa yang sudah ditulis oleh media.
Dan tadi siang ketika, ini terakhir yang tadi siang ya.
Pertemuan di kantor gubernur.
Antara delegasi dari masyarakat Papua yaitu.
Yaitu anggota DPR RI dari Papua.
Dan kemudian dipimpin oleh Pak Fadli John.
Bertemu antara pemerintah daerah Provinsi Jawa Timur.
Polda Jawa Timur dan Panglima.
Nah, semua sudah menyampaikan ini di sana.
Dan semua media juga meliput itu.
Bahwa rasisme ini apa yang terjadi itu akan dilakukan pengusutan.
Dan Kasdam Lima Brawijaya sudah menyampaikan itu.
Bahwa menunggu, tunggulah bahwa penyelidikan itu masih dilakukan oleh mereka.
Tetapi kami menjamin dari kepolisian.
Bahwa tidak ada anggota kepolisian pada saat melakukan tindakan polisional dan pengaman sekaligus mengevakuasi.
Melakukan ujaran kebencian.
Melakukan labeling dengan melabeling ya dengan nama hewan kepada kelompok tertentu itu tidak ada.
Dari hasil penyelidikan kami di Propam Polda Jawa Timur.
Penyelidikan internal sudah ya Pak ya? Untuk kasus.
Sudah dilakukan dan tidak ada anggota.
Saya kan berbicara atas nama Polda Jawa Timur.
Artinya hasil penyelidikan yang dilaksanakan oleh Propam Polda Jawa Timur.
Sudah selesai bahwa tidak ada yang melakukan.
Kalau tindakan kemudian memisahkan anggota dengan tembakan gas air mata memang ada.
Dan itu kami dapat pertanggungjawabkan secara akuntabilitas di mana pun juga ketika akan dilakukan pemeriksaan.
Sekalipun dinilai berlebihan itu oleh beberapa pihak, Pak? Nah, ini yang kami lakukan. Sedangkan pernyataan tadi Kasda.
Ini yang diliput oleh semua media.
Soal penembakan gas air mata dinilai berlebihan oleh beberapa pihak. Bagaimana menurut Anda, Pak Frans?
Yang menilai berlebihan siapa, Mbak?
Ada di sini Bung Usman Hamid dari Amnesty International.
Apakah Mas Hamid ada di TKP?
Tentu saja tidak harus ada di TKP.
Saya kira apa yang terlihat di dalam video kami juga memverifikasinya secara digital.
Kami ada laboratorium evidence yang memeriksa setiap video.
Yang diserahkan atau dilaporkan oleh anggota masyarakat kepada Amnesty International.
Kami tidak pernah mempublikasikan sesuatu yang tidak pernah kami verifikasi terlebih dahulu.
Di dalam video-video yang sudah kami verifikasi dan kami sampaikan kepada masyarakat.
Jelas sekali bahwa penggunaan kekuatan yang dilakukan oleh kepolisian.
Seperti yang terlihat di dalam video itu, terlalu berlebihan.
Jadi kalau klaimnya adalah memisahkan, seharusnya berada di tengah untuk menjauhkan kelompok massa.
Kelompok kelompok ormas yang berdemonstrasi termasuk dengan nada nada yang intimidatif.
Lewat pernyataan-pernyataan yang berbau kebencian rasial.
Dan pembubaran terhadap mereka pun seharusnya dilakukan.
Coba bayangkan kalau ada mahasiswa Papua berdemonstrasi di malam hari, misalnya.
Atau sedang mengepung sebuah asrama mahasiswa dari daerah lain.
Itu pasti dibubarkan dan seharusnya memang dibubarkan.
Apalagi di malam hari dan juga.
Dengan nada yang intimidatif termasuk dengan lontaran pernyataan pernyataan yang berbau kebencian rasial.
Tapi yang kita lihat bukanlah tindakan memediasi untuk memisahkan dengan cara yang demikian.
Tetapi justru seperti ikut mentargetkan asrama Papua dan mendobrak pintu asrama Papua.
Lalu masuk dengan menembakkan gas air mata.
Dalam keadaan seperti itu, gas air mata bisa sangat membahayakan.
Dan termasuk penangkapan terhadap mahasiswa Papua.
Yang sebenarnya seharusnya dilindungi.
Kalaupun ditemukan misalnya ada alat alat kekerasan di dalam.
Mereka ketika kejadian tersebut tidak dalam posisi menyerang.
Tidak dalam posisi membahayakan nyawa petugas kepolisian.
Sekalipun dikatakan Pak Frans tadi sudah dipersiapkan.
Kalau seseorang di dalam sebuah rumah mempertahankan diri dengan cara apa yang ada di rumah itu.
Itu masih bisa dibenarkan secara hukum.
Tetapi dalam faktanya pun di dalam kasus ini.
Tidak ada.
Fakta yang menunjukkan bahwa mereka dalam posisi yang menyerang.
Dalam posisi yang katakanlah membahayakan nyawa petugas kepolisian.
Atau nyawa orang lain yang ada di lokasi.
Kalau itu terjadi, pihak kepolisian secara hukum dibenarkan untuk menggunakan kekuatan.
Bahkan menggunakan senjata api.
Bahkan kalau seandainya mengakibatkan kematian dari orang atau warga yang dalam posisi mengancam keselamatan petugas.
Itu masih dibenarkan sebagai kematian yang sah.
Sebagai upaya misalnya anggota kepolisian untuk membela diri.
Nah, dalam peristiwa di Surabaya bukan itu masalahnya.
Itu menurut Anda. Pak Frans, tanggapan Anda?
Silakan persepsi itu digiring ya.
Tapi saya kembali lagi tidak ingin berpolemik.
Karena satu, pertanyaan saya simpel tadi sebenarnya.
Apakah saudara Usman ada di TKP? Ternyata tidak.
Hanya digital saja yang dikumpulkan.
Apakah dia tahu bahwa negosiasi sudah dilaksanakan dari siang? Dia tidak tahu juga.
Sampai dengan sore hari.
Apakah mereka tahu juga bahwa kami berdiri di tengah-tengah, bukan memihak pada satu pihak?
Dia tidak tahu juga.
Oleh karena itu, saya tidak ingin berpolemik di sini bahwa tindakan kami dapat dipertanggungjawabkan ke mana pun juga.
Bahwa kita sudah melakukan tindakan polisional itu sesuai dengan situasional yang ada.
Kalau dibiarkan dua-duanya, satu di dalam sudah siap dan di luar juga negosiasinya alot.
Sehingga kita tidak bisa mengambil suatu langkah untuk tidak memisahkan keduanya.
Dan kami menemukan di dalam ya, kalau tadi dikatakan bahwa itu adalah alat-alat rumah, silahkan saja.
Tapi silakan datang lihat sendiri apa barang bukti yang kita temukan.
Bom molotov apakah alat perkakas rumah? Saya kira tidak.
Apakah tombak, apakah perkakas rumah, saya kira tidak.
Sekali lagi saya tidak ingin berpolemik.
Silakan akuntabilitas apa yang saya katakan ini dipertanggungjawabkan dalam rangka kita melihat bahwa kasus ini secara transparan.
Sekali lagi, kita ingin Indonesia damai.
Kita ingin semua konsolidasi dalam rangka melihat bahwa negara kesatuan Republik Indonesia dalam frame tentunya tidak mengesampingkan penegakan hukum yang akuntabel tentunya.
Kami ingin tahu juga bahwa apa yang sudah dilakukan oleh kepolisian, tidak ada satupun juga anggota kami di lapangan, baik yang bertindak di lapangan maupun sebagai komandernya.
Melakukan tindakan rasis itu.
Saya katakan sekali lagi, kami berdiri di tengah-tengah.
Kalau tadi sudah persepsi menggiring ke arah bahwa kami melakukan tindakan terhadap hanya Papua, apakah kami membiarkan 700 sampai 1000 orang di luar itu untuk masuk dan kemudian mengambil tindakan sendiri?
Polisi model apa yang seperti itu?
Tentu kita menggiring, menangkap.
Kita tidak melakukan penangkapan.
Tidak.
Tidak menangkap ya?
Tidak ada yang di BAP berarti ya Pak ya?
Tidak ada yang di BAP juga ya Pak ya?
Tadi saya sudah mengatakan bahwa 42 orang itu sudah kita ambil keterangannya tentang bendera itu kan rangkaian suatu kejadian ini yang kita bicarakan.
Bukan memotong-motong sebelah rasisme saja.
Ada suatu rangkaian suatu peristiwa namanya kausal sebab akibat suatu peristiwa yang harus kita selidiki dari rangkaian itu.
soal bendera itu apakah sudah ada
ada namanya pelecehan bendera
Ada yang menjurus.
Rasisme, bahkan juga ada hoax, juga ujaran kebencian.
Ya, soal bendera itu sejauh ini apakah sudah ada titik terang, Pak Frans?
Tadi sudah saya jelaskan loh itu, Mbak.
Orang sudah kita periksa, 7 dari luar.
Dan kemudian ada pihak luar.
42 itu tidak ada yang mengetahui dari adik-adik kita mahasiswa.
Kemudian dari 7 orang itu saya sudah mengatakan 2 orang yang melihat tetapi tidak mengenali.
Kami butuh ciri-cirinya untuk menggambarkan ini.
Tidak ada titik terang, maksudnya sejauh ini ciri-ciri mungkin yang dijelaskan oleh beberapa pihak yang menjadi saksi mata itu sudah menjurus ke beberapa orang atau ada kelompok yang dicurigai atau apa?
Penyelidikan masih berlangsung ya.
Baru berapa hari, dan kemudian yang paling penting lagi, paling penting ini.
Bagaimana 38 kabupaten kota yang ada di seluruh Jawa Timur?
Menyatakan bahwa anak-anak Papua kita menyampaikan bahwa tidak ada apa-apa di sini.
Pak Kagoya pun sudah ke sini. Dan semua orang tua yang berdomisili di sini bahwa tidak ada apa-apa.
Kita mengundang semua ikatan keluarga Papua, menyatakan semua tidak ada apa-apa.
Kok orang semua bersaudara.
Bapak Kapolda Jawa Timur juga mengundang semua elemen mahasiswa yang ada.
Tidak terkecuali Papua semua, termasuk Papua di dalamnya.
Semua menginginkan supaya Jawa Timur ini menjadi suatu bagian negara kesatuan Republik.
Yang memberikan kontribusi terhadap ya apa yang menjadi situasional yang ada.
Oleh karena itu, kita menyampaikan bahwa lebih penting untuk kita menjaga Harkamtibmas saat ini.
Dipotong 2 hari itu, baru ini hari ketiga.
Pertanyaannya adalah apakah sudah ditemukan pelakunya terlalu dini?
Terlalu dini itu pertanyaan itu.
Oh, terlalu dini pertanyaan saya.
Baik, tapi itu pertanyaan semua orang sekarang, Pak.
Sosialisasi dalam rangka harga.
Itu pertanyaan semua orang sekarang tapi.
Ada Bung Hendrik di sini.
Warga Papua juga.
Ada yang ingin ditanyakan atau disampaikan kepada Pak Kabid di Jawa Timur?
Yang saya sampaikan kepada Pak Kabid Humas Polda Jawa Timur.
Tolong dijaga adik-adik saya yang dari Papua.
Tolong dijaga warga Papua yang berdomisili di Surabaya, Jawa Timur.
Karena mereka juga merupakan bagian daripada negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan mereka juga adalah merupakan anak bangsa yang patut mendapatkan perlakuan hukum yang sama kepada semua anak bangsa lainnya.
Dan mohon secepat mungkin kita berikan kepercayaan kepada aparat penegak hukum, yaitu Polda Jawa Timur.
Untuk mengungkapkan atau memberikan kepada publik siapa-siapa aktor-aktor intelektual yang turut memicu konflik.
Sehingga bisa berembet sampai ke Papua.
Dan sebagai anak Papua.
Atau menitipkan adik-adik saya yang kuliah di Papua.
Untuk dilindungi, dijaga.
Sehingga tidak ada lagi rasialis yang terjadi kepada mereka.
Dan kasus Jawa Timur adalah merupakan sebuah proses pembelajaran.
Ya, bagi semua anak bangsa.
Dari Sabang sampai dengan Merauke.
Bahwa kita mengutuk rasialis yang terjadi di Ibu Pertiwi.
Khusus yang terjadi bagi adik-adik saya yang ada di Jawa Timur.
Baik, Pak Frans.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Langsung dari Polda Jawa Timur.
Terima kasih, Pak Frans.
Kami tunggu terus perkembangan terbarunya dari sana.
Dan juga untuk Bung Hendrik.
Terima kasih banyak.
Bang Usman, terakhir pada Anda.
Seberapa optimis Anda penanganan ini akan terungkap, terang benderang?
Kita lihat aja prosesnya nanti.
Kita lihat, saya kira sampai hari ini masyarakat di Papua sangat berharap ada kejelasan, ada kemajuan di dalam proses investigasi di kepolisian.
Khususnya terkait dengan tindakan penghinaan rasial yang terjadi di depan asrama Papua.
Dan juga proses perkembangan itu akan menentukan apakah eskalasi berikutnya itu bisa diturunkan atau tidak.
Saya sebenarnya mengerti bahwa pihak kepolisian mencoba menjelaskan bahwa mereka tidak melakukan.
Penghinaan rasial.
Tetapi kecenderungan semacam ini kerap kali kami temukan.
Jadi cenderung untuk mengatakan kami tidak terlibat ketimbang menunjukkan bahwa kami sudah temukan siapa sesungguhnya yang melakukan tindakan itu.
Itulah tugas kepolisian untuk menemukan siapa pelakunya.
Bukan kami pelakunya, tapi siapa pelakunya.
Itu yang sebenarnya ditunggu oleh masyarakat.
Saya kira masyarakat mengerti.
Pelakunya itu kemudian ya. Bukan sekedar.
Bukan saya, bukan kami.
Tetapi lalu siapa? Kan bukan masyarakat yang memiliki wewenang untuk melakukan investigasi, menyelidiki sebuah peristiwa, mengumpulkan bukti-bukti, membuat terang sebuah peristiwa kejahatan, dan menetapkan siapa pelakunya.
Itu tidak mungkin dilakukan oleh masyarakat.
Itu adalah wewenang dan kewajiban polisi.
Bung Erik, terakhir dari Anda singkat saja, apa yang kemudian sekarang bisa dilakukan pemerintah pusat?
Presiden Jokowi berencana ke sana bulan September, apakah itu bisa kemudian meningkatkan kepercayaan lagi di hati warga Papua?
Bahwa oh ya benar kami diperhatikan atau bagaimana?
Baik, yang pertama adalah Bagaimana kita mencari sebuah solusi strategis dalam menyelesaikan persoalan-persoalan yang terjadi di tanah Papua, termasuk persoalan rasialis. Singkat saja.
Yang kedua, kedatangan presiden turun di Papua itu tidak cukup.
harus aktor aktor intelektual penegak hukum harus dituntaskan
Aktor-aktor intelektual, penegak.

Itu adalah merupakan bagian.
Daripada keseriusan pemerintahan Jokowi untuk menyelesaikan persoalan Papua.
Yang berikut adalah sesama anak bangsa, tokoh-tokoh Papua, gubernur, wali kota, anggota DPR, kita sama-sama bersepakat untuk menjaga Papua sebagai Papua tanah damai.
Kita bersepakat untuk menyuarakan suara kedamaian sehingga Papua tidak dikelola terus hari lepas hari di dalam konflik.
Negara ini. Ya, jadi kedatangan presiden turun di Papua bulan September, bagi saya itu juga merupakan sebuah solusi dalam menyelesaikan persoalan.
Namun solusi yang terbaik adalah presiden.
Sebagai panglima perang tertinggi di negara ini mempertegas aparat penegak hukum untuk mengungkapkan siapa-siapa yang bermain, siapa-siapa.
Yang bermain di balik isu rasialis di Jawa Timur dan.

di papua dan kerusakan posisitas posisitas pemerintah yang ada di tni papua
Terima kasih banyak, Bung Hendrik.
Terima kasih, Bang Usman.
Terima kasih banyak sudah berbagi pada malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Kami kembali dengan informasi lain.
Tetap di sini.
Bung Hendrik, terima kasih banyak.